Sebuah toko kelontong di Desa Dungus, Kecamatan Sukodono, Sidoarjo, Jawa Timur.
Hancur akibat ledakan yang berasal dari dalam toko tersebut.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini karena saat terjadi ledakan, toko kelontong dalam keadaan kosong. Dari
Sementara itu, asal dan penyebab ledakan masih dalam penyelidikan pihak kepolisian.